Ketua Harian DPP Gerindra Sufmi Dasco Ahmad mengunggah poster Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Budi Satrio Djiwandono dan juga Ketua Umum PSI Kaesang Pangarep di akun media sosial pribadinya.
Dalam poster itu juga tercantum Budi Djiwandono sebagai calon gubernur Jakarta dan Kaesang Pangarep sebagai calon wakil gubernur Jakarta.
Dalam keterangannya, Dasco juga menuliskan Budi Satrio Djiwandono Kaesang Pangarep for Jakarta.
Meski demikian, Dasco belum menjelaskan apakah Gerindra resmi menduetkan Budi Djiwandono dengan Kaesang Pangarep di Pilkada Jakarta nanti.
Partai Gerindra pun buka suara soal foto Budi Satrio Djiwandono yang berpasangan dengan Kaesang Pangarep.
Habiburokhman menyebut poster itu muncul karena aspirasi masyarakat.
Menurut Habiburokhman, banyak masyarakat yang menginginkan Budi Djiwandono memimpin Jakarta pada periode mendatang.
Meski demikian, Habiburokhman menyebut keputusan resmi mengenai duet itu akan diumumkan oleh Ketua Harian DPP Gerindra, Sufmi Dasco Ahmad.
Terkait poster misalnya ada Pak Budi Djiwandono dengan Mas Kaesang.
Ya, saya pikir itu sebagai bentuk penyampaian adanya aspirasi masyarakat kepada kami.
Ya. Adapun keputusan resmi nanti akan diumumkan Pak Dasco berdasarkan putusan Pak Prabowo pada saatnya.
Sisi ekonomi. Selain itu, Budi Djiwandono juga merupakan anggota parlemen dua periode dan memiliki pergaulan yang cukup bagus. Karena hal itu, Gerindra yakin mengusung Budi Djiwandono untuk Pilkada Jakarta.
Meski demikian, menurut Muzani, Gerindra juga tengah menjalin komunikasi dengan partai lain.
Budi Djiwandono adalah salah satu kandidat yang sedang kita matangkan untuk bisa memimpin daerah Jakarta.
Diperlukan sosok yang matang, memiliki visi perekonomian yang bagus, dan memiliki tingkat pergaulan yang bagus.
Kriteria itu sepertinya memenuhi syarat.
Budi Djiwandono adalah anggota parlemen dua periode.
Kemudian memiliki pergaulan yang cukup bagus dan memiliki visi ekonomi yang matang.
Beliau memiliki kemampuan untuk bisa memimpin Jakarta lebih baik lagi.
Kami hadirkan profil dari Budi Satrio Djiwandono yang merupakan politisi Partai Gerindra.
Yang juga merupakan keponakan dari Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Budi memulai karir politiknya dari organisasi sayap Gerindra Tidar.
Lalu kemudian berkiprah sebagai pengurus Gerindra.
Hingga akhirnya pada posisi anggota Dewan Pembina DPP Gerindra.
Pada 2020 hingga saat ini.
Budi juga merupakan anggota DPR RI periode 2009.
Sebelumnya, Budi juga merupakan anggota pergantian antar waktu atau PAW DPR RI 2014 hingga 2019.
Budi, semakin jadi sorotan pada Pilpres 2024.
Ia menjadi komandan tim komunikasi TKN Prabowo Gibran.
Dan sejak saat itu wajah Budi semakin sering muncul di media.
Sementara itu, Saudara, Ketua DPP Partai Demokrat Herman Khaeron menilai politisi Gerindra Budi Satrio Djiwandono dan juga selebritas Raffi Ahmad berpotensi diduetkan.
Sebagai bakal calon gubernur dan bakal calon wakil gubernur pada Pilkada Jakarta.
Meski demikian, Herman menegaskan Demokrat masih melakukan penjaringan dan juga mempertimbangkan kerjasama politik untuk Pilkada Jakarta.
Sampai saat ini Demokrat sendiri belum mendapatkan nama untuk Pilgub DKI. Ya.
Namun tentu ada beberapa nama yang mencuat ke permukaan.
Misalkan kemarin muncul Mas Budi Djiwandono pasangan dengan Mas Raffi Ahmad ya.
Ini juga saya kira bisa kita tangkap sebagai calon potensial.
Oleh karenanya pemimpin DKI yang
Yang harus bisa beradaptasi terhadap lingkungan Kota Jakarta.
Apalagi Jakarta sekarang bukan ibu kota, tetapi daerah khusus Jakarta.